Kita beralih ke berita olahraga.
Persebaya Surabaya dipastikan akan mengikuti kompetisi Liga 2.
Yang akan digelar 18 April mendatang.
Kepastian ini didapat setelah Wakil Ketua PSSI Joko Driyono.
Menghadiri Kongres PSSI Jawa Timur di Surabaya.
Kepastian jadwal kick-off Liga 2 kini semakin jelas.
PT Liga Indonesia Baru selaku operator menetapkan.
Akan dimulai pada 18 April.
Dengan demikian, Persebaya Surabaya, salah satu peserta Liga 2.
Akan segera memulai kompetisi dengan target promosi ini.
Sekitar 2 minggu mendatang.
Wakil Ketua Umum PSSI Joko Driono menjelaskan.
Liga 1 bergulir pada 15 April.
Sedangkan Liga 2 bergulir satu minggu kemudian.
Antara 3 sampai 7 hari setelah kick off Liga.
Pertemuan tanggal 16 Maret yang lalu.
Sebenarnya telah diputuskan untuk Liga 1 kick off.
Liga 2 teman-teman sabar menunggu sedikit.
Sampai tanggal 30 Maret ini untuk penangkapan.
Sementara itu dalam Kongres PSSI Jawa Timur.
Setelah terpilih ketua umum baru, Ahmad Riyad.
Ketua Umum Persida Sidoarjo ini terpilih.
Sebagai Ketua Umum PSSI Jatim periode 2017 hingga 2019.
Salah satu program yang akan dijalankan Riyad.
Adalah menghidupkan lagi Piala Gubernur Jawa Timur.
Yang dahulu pernah sangat prestisius dan terkenal. Piala Gubernur Jawa Timur.
Akan diikuti tim dari Liga 1 dan Liga 2 di Jawa Timur. Nanti karena Piala Gubernur itu rohnya adalah untuk membantu klub-klub di Jawa Timur.
Agar menghadapi ISL dulu, menghadapi divisi utama, maka ini sudah lewat.
Sekarang ini momennya. Nanti ke depan setelah musim ini selesai untuk mereka untuk seleksi. Ahmad Riyad.
Mengaku akan merangkul semua klub di Jawa Timur dan berjanji tidak akan ada lagi dualisme klub di Jawa Timur. Triburoto Purnawanto, Surabaya.